Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sana, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Philip John Davenport di Windsor, Inggris.
Selamat pagi Pak Philip, bisa mendengar suara saya?
Halo, selamat sore Bapak.
Baik, baik, Pak Philip.
Nah, Pak Philip, ini sudah 2 minggu menjelang pernikahan Harry dan Meghan.
Nah, seperti apa keramaian dan juga antusiasme warga di sekitar Windsor, Pak Philip?
Ya, ini itu lagi ramai sekarang persiapan semua. Mereka hang bendera-bendera United Kingdom di jalan-jalan.
Aku lihat sekarang dari Jalan Tikus langsung ke High Street.
Hari ini ada ban tentara, banyak orang.
Tadi turis, wah, banyak dari Jerman.
Nah, mereka masih di Long Wharf.
Tadi di Long Walk aku lihat ada preparation buat televisi, buat big big.
Berarti sudah ramai ya Pak di Windsor saat ini.
Nah, kalau boleh tahu di sekitar Windsor, apa saja aktivitas atau mungkin kegiatan yang dilakukan oleh mungkin turis yang datang atau juga warga di Windsor sendiri, Pak?
Jadi aktivitas sekarang mereka planning banyak street party dan sama ada pesta-pesta di Alexandra Park seberang River Thames.
Mereka bikin stalls makanan buat entertain children. Dan juga itu di Long Walk ada banyak preparasi buat makanan juga.
Jadi di Long Walk ini apa saja Pak?
Dari mana saja rute-rutenya dan apa yang spesial dari Long Walk ini, Pak Philip?
Asli di Selangor pada 200 tahun dulu.
Mereka bikin cuma buat raja jalan-jalan sendiri.
Semua di long walk.
Dan itu pohon-pohon semua planted dari Ratu.
Kalau ini orang olahraga di sana.
And so dari Long Walk itu masuk ke pintu belakang di Windsor Castle.
Prosesi mereka keluar dari gereja di dalam Windsor Castle.
Ke kiri, kanan di Kings Road.
Dan mereka to walk sampai ada pintu Windsor.
Dan mereka masuk.
Itu di 8 km.
Km ya total long walk yang dilalui tadi oleh orang-orang.
Nah, tadi Pak Philip sempat mengatakan bahwa ada yang bagi-bagi makanan nih ketika long walk.
Makanan apa, Pak, yang dibagikan tadi?
Oh, itu mereka ada stall Asia, stall Korea, mungkin makanan Indonesia juga.
Ada dari Italia, dari Spanyol.
Itu ya, churros, makan hamburger, makan waduh hotdog semua.
Banyak berarti makanan yang dibagikan ya.
Waduh, banyak di dalam High Street, Peascod Street.
Mereka semua stall bilang.
Mungkin ada 30.
Dan stall aktivitas buat anak, face painting semua.
Yang kota-kota dekat, Datchet sama Maidenhead, mereka bikin street party sendiri.
Baik, berarti Pak Philip berbicara mengenai makanan, saya jadi lapar nih.
I'm kinda hungry.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Nanti kita akan ngobrol-ngobrol lagi untuk mengetahui bagaimana.
Selamat pagi, terima kasih Pak Philip.